Demi Dewa Gagak.
Akan aku runtuhkan istana Pajajaran.
Beserta dengan anak dan istri Siliwangi di dalam.
Dan juga Subang Larang.
Kamu tidak akan bisa lari ke mana-mana.
Sayang sekali, wanita secantik kamu akan berakhir dengan mengenaskan.
Ya, bagiku itu sudah sangat cukup.
Tapi kini sukmamu dalam bahaya.
Apa yang harus aku lakukan untuk mengeluarkanmu dari sini?
Agar kau bisa bersatu lagi dengan ragamu.
Ada apa, Raka?
Apakah baik-baik saja?
Aku baik-baik saja, Gusti Ratu.
Aku hanya khawatir denganmu.
Terima kasih, Raka, sudah mengkhawatirkanku.
Alhamdulillah aku baik-baik saja.
Dewa Gagak, aku berjanji.
Akan aku runtuhkan istana Pajajaran.
Beserta dengan anak.
Dan istri Siliwangi di dalam.
Kentring Manik, Surawisesa, dan juga Subang Larang.
Dan sekarang saatnya aku mengeluarkan Sukma Subang Larang dari tubuhku.
Agar aku bisa menghancurkan semuanya bersama-sama.

Sekarang berjalanlah di atas air.
Tapi Paman, Tidak ada yang
Jika Allah sudah berkehendak.
Terjadi maka terjadilah.
Aku tidak bisa, Paman.
Kerahkan ilmu meringankan tubuh.
Izinkan kami ikut bersama ayahanda.
Kami tidak mungkin berdiam diri di sini, Ayahanda.
Benar, Ayahanda.
Jika Ayahanda mau pergi.
Kami ikut dengan ayahanda.
Izinkan kami menghadapi Paman Patiraga.
Patiraga tidak dapat diremehkan.
Dia mempunyai ilmu yang sangat tinggi.
Belum tentu sanggup.
Jika seperti itu.
Apa alasannya untuk kami berdiam diri di sini terus, Ayahanda?
Dan kami tidak akan membiarkan ayahanda pergi begitu saja.
Kami akan ikut ayah.
Jika Ayahanda Prabu bisa berjanji.
Ayahanda bisa kembali ke sini lagi.
Kami akan menunggu Ayahanda.
Tapi bagaimana itu tidak terjadi?
Aku tidak mau.
Ayah anda tidak ingin kalian celaka.
Bukankah kami pun sama?
Kami tidak ingin ayahanda pun tercelaka.
Jika kami ikut bersama ayahanda.
Maka kekuatan kita akan semakin kuat, Ayahanda.
Luka dalam kami telah pulih.
Dan kami berjanji.
Kami akan membantu ayahanda.
Untuk melawan Paman Patiraga.
Kami berjanji, Ayahanda, aku mohon, Ayahanda.
Ayahanda mengizinkan kalian.
namun dengan satu syarat
Namun dengan satu syarat.
Jangan bertindak nekat seperti tempoh hari.
Jika nanti berhadapan langsung.
Dengan Paman Sancang Lodaya.
Kalian harus menghindari.
Kami berjanji, Ayahanda.
Aku juga tidak tahu, Gusti Ratu. Aku merasakan ada sedotan yang sangat kuat sekali. Aku tidak kuasa menahannya.
Gusti Ratu. Gusti Ratu, sepertinya Patriaga ingin mengeluarkan Gusti Ratu dari tubuhnya.
Agar Gusti Ratu bisa kembali ke tubuh Gusti Ratu.
Tapi Raka, aku tidak mungkin meninggalkanmu di sini.
Tidak usah khawatir denganku, Gusti Ratu.
Hanya menyiapkan satu botol. Aku tidak akan membiarkan.
Raka, Raka, cepat pergi dari sini.
Raka, kau tidak bisa menghadapinya sekarang.
Lebih baik kau pergi sekarang.
Raka, pergi dari sini.